Mantan Menteri ESDM Sudirman Said menyebut adanya kejanggalan dalam kesepakatan saham Freeport Indonesia dengan pemerintah Indonesia.
Ia bahkan menyatakan kesepakatan dilakukan diam-diam dan tidak menguntungkan Indonesia.
Terkait hal ini, Presiden Joko Widodo pun membantah tudingan Sudirman Said.
Jokowi mengakui pernah bertemu bos Freeport dan dilakukan tidak dengan diam-diam.
Keterangan adanya pertemuan diam-diam antara Freeport dengan pemerintah Indonesia disampaikan Sudirman Said kepada wartawan usai menghadiri peluncuran buku Rabu siang.
Mantan Menteri ESDM ini menceritakan beberapa kejanggalan dalam proses kesepakatan tersebut dan tidak sepenuhnya menguntungkan Indonesia.
hal ini diawali dari cerita saat enam oktober dua ribu lima belas silam ia tiba tiba dipanggil untuk menghadap presiden
ia bercerita tentang kejanggalan dalam proses kesepakatan dan tidak sepenuhnya menguntungkan indonesia
Ia bercerita saat itu dibisiki oleh ajudan presiden untuk merahasiakan pertemuannya dengan presiden.
Namun ia kaget ketika rapat itu dihadiri pemimpin Freeport McMoRan, James Moffett, bersama Presiden Joko Widodo.
Kejanggalan tersebut semakin dirasakan ketika Presiden secara mentah-mentah menerima draft kesepakatan yang diajukan oleh Freeport.
Padahal menurutnya, tidak seluruh poin dari draft tersebut menguntungkan Indonesia dalam segi investasi.
Hal inilah yang menjadi awal dari keluarnya surat 7 Oktober 2015 yang berisi perpanjangan.
Kegiatan operasi Freeport di Indonesia.
Ia pun menilai pertemuan di antara Jokowi dengan pimpinan Freeport dilakukan beberapa kali di luar pengetahuannya sebagai Menteri ESDM saat itu.
Yang nyuruh tentu yang punya kantor ya. Yang punya kantor. Iyalah. Masa
Masa orang lain? Kan tidak mungkin orang Freeport itu.
Yang punya kantor.
Jangan-jangan pertemuan seperti ini sering gitu.
Ya, intinya sebetulnya kepengen mendapat jaminan investasi.
Ya, mereka kan.
Terus menerus berusaha kan meminta keputusan itu.
Tapi waktu itu kan kita sebetulnya oleh pemerintahnya PSBY sudah diatur satu MOU yang berisi 17 item itu yang sering saya sebut pada waktu saya jadi menteri.
Dan dari 17 item itu 15 sudah dianggap selesai.
Tinggal dua saja.
Sementara, menanggapi keterangan Sudirman Said, Presiden Joko Widodo menyampaikan dirinya tidak pernah melakukan pertemuan secara diam-diam.
James Moffat. Jokowi mengakui memang pernah bertemu dengan bos Freeport, namun tidak diam-diam.
Jokowi menambahkan, sebagai presiden, pertemuan dengan pengusaha dan konglomerat adalah hal biasa dan tidak perlu dilakukan secara diam-diam.
Enggak sekali dua kali ketemu.
Gimana sih?
Ya ketemu bolak-balik.
Enggak sekali dua kali.
Pertemuan rahasia untuk membahas surat perpanjangan.
Dia kan minta perpanjangan.
Menurut Pak Sudirman.
Pertemuan bolak-balik memang yang diminta perpanjangan.
Jadi tidak ada pertemuan diam-diam itu, Pak, seperti yang
Diam-diam gimana?
Pertemuan bolak-balik entah diam-diam.
Kalau pertemuan ya mesti ngomong, nggak diem-dieman.
Ada saja. Bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.